Laga Arema FC versus Persebaya yang digelar di Stadion Kanjuruhan berakhir dengan kerusuhan berdarah.
Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Malang, Wianto Wijoyo mengatakan hingga pukul 8.30 pagi tadi,
Jumlah korban tewas berjumlah 130 orang, sementara Presiden hingga tadi pagi menyatakan ada 129 orang.
Jumlah korban jiwa yang berjatuhan membuat ini menjadi tragedi paling kelam dalam sejarah sepak bola Indonesia.
Dikutip dari skor.id, inilah deretan 10 tragedi terburuk dalam sejarah sepak bola dunia yang menelan banyak korban jiwa.
Langsung kita lihat apa saja yang sudah terjadi 10 peristiwa sebelumnya yang terjadi di dunia.
Yang pertama di mancanegara ada tragedi di Lima, Peru, ada terjadi peristiwa pada tanggal 24 Mei.
Argentina versus Peru ya pertandingan di sini.
Jumlah korban mencapai 300 orang, korban terluka ada 500 orang.
Di Stadion Nasional setelah Argentina ini mengalahkan Peru dalam pertandingan kualifikasi Olimpiade.
Dalam momen ini, kekacauan pecah ketika wasit menganulir gol Peru ketika pertandingan 2 menit lagi akan berakhir.
Ada 74 orang tewas dan lebih dari 150 lainnya terluka setelah pertandingan River Plate versus Boca Juniors.
Di Stadion Monumental yang menjadi saksi dari tragedi kelam antara dua tim ini.
Pendukung Boca Juniors terjebak dalam bisa keluar atau tidak bisa keluar dari pintu 12 setelah laga berakhir.
Dalam insiden di kandang River Plate ini, dari 74 yang tewas, ada 71 di antaranya disebutkan sebagai pendukung Boca Junior.
Dan 133 lainnya mengalami cedera parah.
Dan publik sepak bola Argentina kemudian juga menyebut.
Menyebutnya sebagai pintu neraka.
Karena ribuan orang mendesak masuk ke dalam lorong tersebut tanpa menyadari bahwa yang sudah di lorong tidak dapat membuka pintunya.
Kita bergeser untuk peristiwa berikutnya.
Ini peristiwa yang terjadi di Peru dan Argentina.
Kita akan ke peristiwa yang terjadi juga di negara lain.
Ada peristiwa selanjutnya.
Januari 1971, Glasgow.
Skotlandia yang terjadi di
Pertandingan antara Glasgow.
Celtic melawan Glasgow Rangers ada jumlah.
Korban yang meninggal.
66 orang mendukung klub sepak bola tewas.
Setelah pertandingan antara rival sekota Glasgow Celtic dan Glasgow Rangers.
Bencana ini terjadi karena pembatas hancur dan runtuh ketika ribuan penggemar berjalan keluar dari stadion.
Dan kekacauan yang diakibatkan oleh kerumunan ini.
Yang tidak menyadari.
Dan totalnya ada 66 orang tewas dalam peristiwa ini.
Momen ini terjadi saat penonton meninggalkan pertandingan Piala UEFA.
Antara Spartak Moskow dan Haarlem dari Belanda di Stadion Luzhniki.
Kemudian di tragedi berikutnya di 20 Oktober 1982 di Moskow, Rusia.
Ini yang terjadi pada 22 Oktober yang menewaskan 66 orang.
Tragedi berikutnya terjadi di Brussel 29 Mei.
Ada korban yang tewas tercatat ada 39 orang di sini.
Ini terjadi kerusuhan pada final Piala Liga Champions antara Liverpool dan Juventus di Stadion Heysel.
Ada 93 orang tewas juga ketika terjadi di Kathmandu ya.
Di 12 Maret 1988 di Nepal.
Ini saat sepak bola atau pertandingan sepak bola yang terjadi.
Di mana pintu keluar stadion yang terkunci tidak bisa terbuka.
Dan para pengunjung, ada para penonton di sini tidak bisa keluar.
Karena informasinya ada badai yang tiba-tiba terjadi di Nepal.
Kita akan bergeser ke peristiwa yang berikutnya.
ada peristiwa di lima belas april ya tahun seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan di sheffield inggris

Ada pertandingan antara Liverpool dan Nottingham Forest.
Ada jumlah korban tewas 96 dan ratusan terluka di Stadion Hillsborough yang penuh sesak.
Hillsborough bisa dibilang sebagai tragedi sepak bola paling parah di negeri Ratu Elizabeth.
Insiden ini pecah pada babak semifinal Piala FA yang mempertemukan Liverpool dan Nottingham Forest pada 15 April.
insiden ini pecah pada babak semifinal piala fa yang mempertemukan liverpool dan nottingham forest pada lima belas april seribu sembilan ratus delapan puluh sembilan
Yang terjadi di Guatemala City mempertemukan Guatemala dan Costa Rica.
Korban terluka karena panik ya.
Kemudian pada saat kualifikasi Piala Dunia antara Guatemala dan Costa Rica ini menyebabkan 84 orang tewas.
Kita akan bergeser ke peristiwa berikutnya yang terjadi dalam sejarah pertandingan sepak bola terburuk yang ada di dunia.
Pada saat 9 Mei 2001 di Stadion Accra Sport, Ghana, mempertemukan Hearts of Oak versus Asante Kotoko.
Jumlah korban yang meninggal mencapai 126 orang yang terpaksa meninggal dunia.
Kejadian ini bermula dari pertandingan derby Liga Utama Ghana antara tuan rumah Hearts of Oak menjamu Asante Kotoko.
Nah, saat pertandingan memasuki menit ke-85 dengan kemenangan Hearts.
Pendukung Asante Kotoko mulai terlihat frustasi dan akhirnya mereka mulai merobek kursi dari tribun dan melemparkan ke dalam lapangan.
Total ada 74 orang juga tewas di peristiwa yang terjadi di Port Said, Mesir pada 1 Februari.
Pertandingan yang mempertemukan Al Marshi dan Al Ahli.
Ada 74 orang tewas.
Peristiwa ini bermula terjadi saat ribuan penggemar Al-Marsi menyerbu lapangan dan menyerang fans tim tamu.
Dan Liga Mesir ditangguhkan akibat peristiwa ini selama 2 tahun sebagai hasilnya.
Dan untuk peristiwa berikutnya kita akan simak.
Di tanggal kemarin, 1 Oktober 2000.
Peristiwa yang paling memilukan.
Di dunia tepatnya, karena jumlah korban yang banyak ya.
Informasinya ada 130 orang.
Ini informasi yang kami dapat dari Dinkes.
Dan harus dipastikan lagi jumlah berapa korbannya tepat hingga tanggal 2 Oktober pada hari ini.
Ini mempertemukan antara Arema FC versus Persebaya Surabaya.
Di Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa Timur.
Kepala Dinkes Kabupaten Malang.
Yanto Wijoyo mengatakan hingga pukul 8.30 pagi tadi, jumlah korban tewas berjumlah 130 orang.
Tragedi Kanjuruhan merupakan yang terbesar dalam sejarah sepak bola di Indonesia.
Tragedi kerusuhan pasca pertandingan Arema FC melawan Persebaya hingga menyebabkan korban jiwa ini jadi yang paling memilukan di sejarah sepak bola di Indonesia.